Udah tidur sekarang? Udah, Bu, udah baru banget. Dia tuh aktif banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Salim dulu sama Ama.
Sini, sini, sini, sini. Duduk.
Miss Kiki, papa sama mama mana? Kok gak jawab salam aku?
Oma, papa sama mama mana?
Lainnya punya harapan yang besar tentang saya.
Tapi ternyata saya kembali dengan tidak membawa satupun ingatan.
Yang saya tahu tentang keluarga ini.
Seperti yang mama bilang berkali-kali.
It will coming back. Ingatan kamu akan kembali. Kami sabar kok menunggu.
2 tahun kami menunggu kamu.
And you're here. Itu aja sudah membuat kami bahagia.
Ya, menunggu ingatan kamu kembali bukan masalah buat kami semua.
Kita akan pelan-pelan bantu kamu.
Yang terpenting adalah di sini.
Ada sebuah rasa, rasa yang gak pernah hilang.
Antara kamu sama Andin. Itu yang terpenting.
Dan gini gini gini, kan mama bilang.
Mengenai cruising itu kan?
Gimana kalau kamu manfaatkan itu untuk.
Kalau bisa, mau?
Mama bisa atur itu.
Kamu kayak bingung, tapi trust me.
Kamu sama Andin berdua akan.
Dan pasti ya sedikit banyak akan mengembalikan ingatan kamu.
Let me call Randy ya, supaya dia membantu untuk mengurus semuanya. Oke.
Kenapa lagi? Apalagi yang masih kamu pikirin? Tuh. Rasa bersalah aja, Ma. Aduh, ini.
Angkot kenapa bau banget sih? Yang ada minyak.
Wangi gue bakalan kalah nih sama bau-bau aneh ini. Luntur deh makeup gue. Mana nih jalannya muter-muter lagi.

Kantor saya soalnya pas belokan kiri situ ya. Kalau mau langsung sampai kantor,
Naik angkot mah harus sabar, Mbak.
Mau instan tapi murah.
Lu baru pertama kali naik angkot ya?
Jangan berisik, bahaya buat supirnya.
Gak mau lama, turun aja sana.
Ini lagi nanya-nanya terus.
Aduh, ini orang ngeselin banget ya.
Mas, kita mau ke mana sih?
Udah, diem aja, nggak usah banyak tanya.
Nanti juga sampai.
Mataku sampai tutup segala, aku buka ya.
Bisa diem gak?
Diem. Duduk manis, udah.
Ih, Mas, aku tuh baru keluar dari rumah sakit loh.
Dokter bilang tuh aku tuh nggak boleh capek capek nanti.
Yang mau ngajakin kamu capek-capean siapa?
Kan saya bilang udah tinggal duduk, makan, lihat pemandangan.
Capek nggak itu?
Coba jujur deh, kita mau ke mana?
Kalau saya kasih tahu bukan kejutan.

Ini tangan aku sampai dipegang kayak gini.
Ya kalau nggak dipegangin nanti ikatannya dilepas sama kamu.
Bilang aja kamu megang aku.
Bilang mungkin Andin akan merasa diistimewakan kalau dibuat kejutan kayak begini.
Andin akan merasa bahagia kalau begitu.
Gak usah senyum-senyum.
Mana sih, aku penasaran tuh, aku buka.
Udah bisa diem gak sih?
Kalau bisa nurut diem.
Kabur mau ke mana? Mana dia? Eh, sini, sini, sini. Sini, ayo main lagi sama Oma.

Eh, sini, sini. Aduh.
Tapi senang ya, saya tuh senang deh si siapa?
Mama sama papa kamu akhirnya pergi berdua.
Semoga dengan mereka pergi berdua bisa sedikit banyaknya mengembalikan ingatan Al.
Dan memperkuat ikatan, like ikatan cinta di antara mereka.
Kiki juga seneng banget akhirnya Mas Al sama Mbak Andin bisa pergi berdua.
Mesra-mesraan lagi, nanti pulang-pulang bawa adiknya Askara deh.
Adiknya Askara. Udah ada Rena, Askara.
Terus kamu kapan?
Oh, Mbak Mirna aja udah dapet.
Ya, Kiki habis Mbak Mirna aja lah kayaknya.
Mirna dapet siapa? Dapet apa? Sama siapa dia?
Ya kan, makanya kalian tuh suka ada aneh-aneh depan saya.
Sama siapa, Mirna?
Waduh, nanti Mbak Mirna marah kalau Kiki cerita-cerita ke ibu.
Oh, ya enggak, Bu. Itu kok Mbak Mira apa nama?
Ya, nanti pasti ibu tahu lah dari bahasa tubuhnya.
Oh, nyanya. Nyanya. Oh, gitu.
Pokoknya yang terpenting sekarang Mbak Andin sama Mas Al bahagia-bahagia, Bu.
dikabur nih buka kabur kabur kabur kabur
aduh sini main lagi

Lama-lama nih. Gimana sih Elsa?
Masa ninggalin tengah jalan?
Mbak, kenapa kita nggak langsung ke dokter aja?
Kok malah pulang?
Thanksin lah, gak enak.
Nanti dia mikir gimana gimana lagi.
Tapi apa ya alasannya?
Kenapa gue malah pulang dan bukannya lanjut ke dokter?
Mbak Shena lagi nggak ada uang ya?
Pakai uang saya dulu aja, Mbak.
Kalau Mbak udah ada kerjaan, baru Mbak ganti.
Gak usah, Mbak, aku masih bisa tahan kok sakitnya.
Tapi kalau lagi sakit harus segera diobati, Mbak.
Nanti makin parah.
Kok Mbak tahu sih saya lagi nggak ada uang?
Tahu, Mbak, tadi ada yang datang buat nagih kartu kredit.
Katanya Mbak belum bayar.
Pokoknya kalau misalnya masih sakit perut lagi,
Mual-mual lagi, kita ke dokter aja ya, Mbak.
Ya Mbak, ya udah Mbak istirahat.
Butuh dua orang lagi buat photoshootnya.
Coba nanti saya tawarin ke teman-teman sesama model ya.
Secepatnya saya kabarin.
Aduh, Mbak, panjang umur banget. Aku barusan ditawarin job foto.
Tapi aku disuruh jalan sekarang, aku siap-siap dulu deh.
Wah, Mbak, saya ikut senang.
Kenapa sih harus begitu tangannya?
Ya udah sini pegangan kan.
Kita sebenarnya mau ke mana sih?
Kamu tuh banyak tanya ya. Udah ikutin aja, udah diem.
Ntar juga sampai kok.
Bentar, bentar, bentar, hati-hati, hati-hati, hati-hati, hati-hati.
Naik, naik, naik.
Kita di mana sih, Mas?
Kayak aku mendengar suara air, kita di laut ya?
Kamu bawa aku ke laut.
Sok tau. Udah gak usah banyak tanya deh.
Masa sih?
Udah ikutin aja, diem, orang tinggal duduk juga.
Sengaja mau bikin aku jatuh terus kamu peluk aku kayak gini.
Ya kan aku nggak tahu, kan aku nggak ngeliat.
Kamu bawa aku ke mana sih, ke laut ya?
Kamu bikin aku surprise di sana ya?
Udah nurut aja. Bisa nurut nggak?
Kakinya angkat dulu.
Pegangan sama saya.
Pada akhirnya bisa melewati badai apa pun dalam pernikahan kita.
Padahal awal-awal pernikahan kita.
Adalah masa-masa tersulit dalam hidup kamu kan?
Begitu yang saya dengar dari mama.
Setelah kamu berhasil melewati pernikahan kita yang menyakitkan.
Dan saya mulai sadar dengan kesalahan saya.
Kemudian pernikahan kita berjalan dengan sangat membahagiakan.
Hingga saya meninggalkan kamu selama.
Hampir 2 tahun dalam kecelakaan pesawat.
Seolah saya ditelan bumi.
Kamu benar-benar wanita yang sangat tangguh, Din.
Sangat tangguh kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam.
Halo Om. Ya, Jess. Hai Tante. Iya.
Kantor aku ada apa, Om, Tante? Aduh.
Tante, kita kan keluarga.
Ya, gini Jess, karena.
Om merasa karena kita keluarga nggak apa-apa.
Kamu kan tahu.
Banyak hal-hal yang Elsa sudah lakukan.
Kemarin Tante Sarah minta Elsa untuk.
Keluar dari rumah.
Ya Allah, ini pasti semua gara-gara aku ya, Tante.
Ya, aku Jessica minta maaf banget ya.
Pasti gara-gara aku laporan sama om, teleponin om.
Elsa nggak ke kantor tapi malah ke kantor polisi.
Nyusulin Ricky, Om jadi marah ya.
Enggak, bukan Jess, bukan karena itu.
Ini keputusan dari.
Dan Elsa juga.
Udah keterlaluan, mungkin ini memang saatnya kita memberikan pelajaran buat Elsa.
Karena kalau enggak.
Dia selalu aja bertindak seenaknya dia.
Jadi kamu gak usah ngerasa bersalah ya.
Ya jangan rasa bersalah ya, Jess.
Bukan karena itu.
Ya Tante, maaf ya sekali lagi.
Aku boleh tanya?
Kalau gitu maksud kedatangan Om dan Tante ke sini ada yang bisa aku bantu mungkin?
Kamu kan dekat sama Elsa.
Mungkin kamu tahu.
Elsa sekarang tinggal di mana?
Aku malah belum ketemu sama Elsa sama sekali, Om.
Apa bisa kamu bantu om sama tante?
Kamu cari tahu.
Elsa sekarang tinggal di mana.
Pak, tapi ingat ya, nanti kalau sampai kita udah tahu Elsa ada di mana.
Harus menahan diri, jangan ngebantu Elsa apa-apa.
Baik, Om dan Tante bisa percaya aku kok.
Pokoknya aku akan cari tahu gimana pun caranya.
Di mana Elsa tinggal dan.
Dia gimana sekarang.
Tapi Elsa jangan sampai tahu ya kalau kami berdua.
Cari tahu ya.
Papa, Elsa, Pak, kita sembunyi.
Ya, Elsa, ada apa?
Astaga Elsa, ini jam berapa? Kenapa kamu terlambat lagi sih, Sa?
Saya minta maaf banget, saya telat banget.
Tadi saya ke sini naik angkot.
Kamu tahu sendiri kan kalau angkot itu ngetem terus kan.
Makanya agak lama datangnya ke sini.
Emangnya kamu dari mana, Sa? Bukannya biasanya kamu selalu naik kendaraan orang tua kamu?
Atau at least mungkin kamu naik taksi online, kenapa kamu naik angkot?
Kayaknya gue gak usah bilang ke Jessica deh.
Kalau sekarang gue nggak tinggal di rumah mama papa lagi.
Sa, kamu dari mana? Kenapa kamu naik angkot, Sa?
Iya, pokoknya saya minta maaf banget ya saya datangnya telat.
Duh, Elsa juga jangan sampai tahu nih kalau aku tahu dia diusir dari rumahnya.
Jessica juga gak perlu tahu kalau gue sekarang tinggal di rumah Sienna.
Aku ngasih kode ke karyawan aku minta tolong sama mereka.
Jalannya lelet, makanya aku suruh dia move. Semoga cepet jalannya.
Ya, kamu belum jawab pertanyaan aku.
Aku loh, kamu kenapa? Kamu dari mana?
Gini, saya udah ditungguin sama Pak Bobi.
Tapi saya mau ke toilet dulu ya sebentar ya.
Ya, jangan lama ya, saya tunggu. Oke.
Kalau dengar tadi sih mah, kayaknya Jessica nggak berhasil cari tahu Elsa tinggal di mana.
Ya, terus jadinya gimana dong ini kita?
Sabar dulu aja ya.
Insya Allah Jessica akan berusaha terus cari tahu Elsa tinggal di mana.
Dia bilang dia akan coba korek Elsa terus, jadi lebih baik kita nunggu aja kali ya.
Pelan-pelan, pelan-pelan. Awas, ada ini. Pijakan. Ada.

Ya. Lurus terus, lurus terus.
Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus, terus.
Aku boleh buka?
Udah siap ya?
Saya buka tapi matanya merem dulu.
Dibantu Randy sama mama.
Ya kalau nggak ada mereka.
Mungkin nggak jadi.
Yang saya berikan ini gak sebanding dengan apa yang telah kamu lalui selama saya nggak ada, Nin.
Kamu telah berjuang sekuat tenaga kamu.
Kamu telah bertahan sampai saya pulang.
Dilepas pelukannya.
terima kasih ya
Ih, Pak Riza ngapain sih pakai nyamperin ke sini?
Kan kalau kayak gini, gue kapan kelarnya gue cuci muka mulu nih.
Mir, kamu kenapa sih menghindar terus?
Saya ini dari tadi nungguin jawaban kamu.
Kamu bener-bener bantuin saya apa enggak sih?
Mir, masalahnya nih.
Lingkungan kerja saya kan cuma Kiki sama kamu.
Kalau ngeliat Kiki, saya nggak mungkin minta tolong sama dia.
Ngapa jadi kagak mungkin kau, Kiki?
Bukan apa-apa sih, Mir.
Saya sih feelingnya sama kamu, bukan minta tolong sama Kiki.
Tuh kan, Pak Riza makin-makin gak sih? Gue.
Gue kan kagak bisa cuci muka sekarang ini.
Mir, kamu baik-baik aja.
Saya baik-baik aja kok.
Maksudnya Pak Riza itu saya tuh tipenya ibunya Pak Riza gitu.
Iya sih, saya nggak tahu ya.
Cuma saya feeling aja.
Tapi kamu baik-baik kan?
Kamu kenapa sih setiap saya ngomong beginian kamu gelisah terus?
Nah, itu apa?
Ini orang beneran deh, kagak peka banget bawaannya.
Udah settingan robot kali ya.
Mir, kamu kenapa sih?
Kamu sehat kan?
Gini, gue juga kagak ngerti, gue juga kagak ngerti.
Kagak. Kenapa dia ya?
Tiba-tiba pergi.
Tuh, ke mana dia?
memang dikerumahkan jangan huhu
terima kasih ya
Saya.
Senang kalau kamu senang.
Tapi aku gak bawa apa-apa.
Aku gak bawa baju.
Kan udah disiapin semua sama mama.
Tapi mama kira-kira nyiapin keperluan aku nggak ya?
Kan aku mau berenang.
Nanti aku mau loncat di sini nih tuh.
Di situ. Enggak.
enggak enggak enggak
Yaudah kita pulang yuk.
Ya ampun, Mas. Mas.
Mas, kita duduk dulu ya.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Duduk dulu, duduk dulu.
Duduk sini, duduk sini.
Sebentar ya, aku ambil minuman dulu ya.
Bisa dilanjutkan meeting kita, Pak Bobi.
Jadi intinya begini.
Tim ini akan dikembangkan untuk analisa perusahaan yang sedang ikut pitching.
Dan kita sedang development untuk melihat perusahaan lainnya, Bu.
Dan saya berharap.
Saya tegaskan terutama untuk Bu.
Di sini Bu Elsa harus bersikap sigap.
Dan yang paling terpenting,
Jangan melibatkan perasaan.
Karena Pak Nino akan ada di kantor kita.
Nino kan ada di kantor ini.
Dia akan mempresentasikan konsepnya.
Dan saya sudah nilai dengan Bu Jessica.
Dan itu tidak bagus.
Tapi mungkin hanya pihak dari perusahaan Panino kurang maksimal saja dalam membuat konsep.
Oke, berarti Nino akan jadi bawahan saya gitu.
Bukan Ibu Elsa.
Karena perusahaan Pak El Nino yang akan pitching ke perusahaan kami.
Elsa tetap di bawahnya Pak Bobi.
Masih ada satu pertanyaan yang belum terjawab.
Elsa tinggal di mana sekarang?
Tapi nggak mungkin aku tanyain sekarang.
Aku harus cari waktu yang tepat nanti.
Fotonya. Aku fotoin sini. Ganteng. Masa? Aduh. Astagfirullahaladzim, Mbak Syida kenapa? Mbak Syida sakit. Bentar ya Mbak, aku ambil dulu minyak angin. Harusnya tadi ke

Tuh, keringet dingin. Mbak harus ke dokter. Ya, tapi nggak bisa, Mbak. Saya pesen taksi dulu ya. Kenapa?
nanti awak makin paste jadi mandi secara mesra
Kakak ya. Aku tuh gak mau kalau kakak sampai.
Baru bisa cerita kan bisa juga.
Iya, jadi kan tadi Oma sudah bilang.
Butuh waktu berdua.
Kan papa juga baru pulang.
Maksudnya baru datang lagi setelah.
Sempet pergi selama 2 tahun lama tuh.
Ngerti kan, Rena?
Dan papa pernah bilang apa waktu itu?
Bahwa kalau segala sesuatu.
Tidak sesuai dengan keinginan kita.
Rena tidak boleh.
Jadi coba cerita ke Oma.
Nanti soal jadi pohonnya.
Papa bicarakan, diskusikan sama Rena.
Terus aja masih inget.
Papa pernah bilang ke aku.
Jadi gini, Oma.
Waktu aku pulang sekolah.
Ada yang jelek.
Padahal aku udah rasa.
Emang dapat nilainya berapa?
Dan Rena maunya dapat berapa?
Sama dapat cucu, Oma.
padahal aku maunya sembilan atau gak sepuluh
Terus.
Papa Al.
Ngomong apa lagi?
Ngambeknya nanti gak cantik lagi.
Nanti Rena bisa dapat nilai lebih bagus kok ya.
Loh, kenapa mukanya sedih gitu?
Kenapa ditekuk gitu mukanya?
Jadi nggak cantik loh.
Ada yang mau diceritain gak sama papa?
Masa nilai aku cuma dapat 7?
Padahal kan biasanya 9 atau enggak 10.
Rena dapat nilai 7.
Emangnya udah diperiksa belum?
Belum sih, Pa.
Tapi aku bisa ngerjainnya.
Kayaknya benar semua.
Kita itu merasa diri kita yang terbaik.
Tapi ternyata masih ada yang lebih baik loh.
Emangnya Rena sedih kalau dapat nilai 7?
Papa tuh gak marah kok kalau misalkan Rena itu dapat nilai 7.
Emang kalau menjadi nomor satu itu menjadi kebanggaan.
Khususnya buat keluarga.
Tapi nggak perlu jadi nomor satu juga.
Yang penting Rena itu bisa berbuat baik.
Hasilnya nanti tinggal ditentukan.
Itu udah membuat keluarga bangga loh.
Papa itu nggak masalah Rena dapat nilai 7.
Kalau dapat nilai 7 tetap ceria.
Renanya nggak stres.
Itu kan lebih enak dilihatnya.
Papa gak marah?
Nilai Rena cuma segitu.
Justru papa bangga.
justru papa bangga
Karena Rena dapat nilai 7.
Itu karena kerja keras Rena sendiri.
Salah itu nggak apa-apa, Nak.
Hari ini salah.
Hidup itu seperti itu.
Yang penting semuanya berproses.
Papa lebih suka Rena itu berproses.
Gak masalah Rena dapat nilai berapa.
Belajar dari kesalahan.
Yang salah dibenarkan.
Yang penting udah usaha, udah belajar terus.
Papa dan mama itu tidak menuntut Rena untuk menjadi nomor satu.
Yang penting usahanya.
Yang penting prosesnya.
Dan malah akan lebih berharga kalau kita bisa membantu orang lain untuk menjadi nomor.
Nomor satu juga. Jadi nomor satunya ada dua dong.
Tidak ada dua orang, nak.
Tetap nomor satu, ya satu orang.
Papa dan mama tidak menuntut Rena untuk menjadi yang nomor satu.
Yang penting udah usaha.
Rena udah belajar.
Salah nggak apa-apa.
Yang penting sekarang Rena terima semuanya dengan ikhlas.
Ya udah sekarang jangan sedih ya karena dapat nilai 7.
Nah, jadi Rena sudah ngerti kan?
Kalau segala sesuatunya tidak sesuai dengan keinginan Rena.
Rena nggak boleh marah.
Nanti ada waktunya kok.
Mama papa akan ngajak Rena sama.
sekarang mereka bisa berdua
Sekarang mereka pergi berdua dulu.
Kan ultah mama belum kita rayain sama-sama.
Oh iya, benar juga ya.
Waktu itu Oma juga gak ikut surprise yang di rumah sakit.
Nanti kalau mama sama papa sudah pulang, kita rayakan bersama.
Gitu dong senyum, cucu oma yang cantik.
Tadi cemberut, sekarang senyum.
Senyumnya lagi mana?
Tapi aku belum punya kado, Ma.
Ya kan aku latihan terus.
Oh, yang buat acara itu ya latihan terus ya.
Schedule-nya Putri ceritanya Misik ini padat banget sih.
Sibuk banget nih.
Iya dong, sibuk belajar, Miss Kiki.
Ya bagus, sibuk sibukin diri dengan hal yang positif itu bagus.
Sama kayak Cus Mirna.
Biasa, demen banget ngeledek, Bu.
Duh, syukurlah semoga Andin dan Aldebaran bisa benar-benar menikmati quality time mereka berdua.
Rena sudah bisa mengerti kok.
Terus kita mau nunggu sampai jam berapa?
Ini udah jamnya pulang kantor loh, tapi Elsa belum kelihatan juga.
Kok Nino ada di sini?
Aku nggak tahu juga dia ngapain ke sini.
Aduh ya Allah, semoga Elsa gak bikin masalah apa-apa ya.
Udah, Pak, udah kita tunggu di sini aja.
Cuman aku penasaran dia ke sini pasti kan mau ketemu sama Elsa.
iya jangan udah pak
Kita biar di sini aja.
Gak usah masuk.
Nanti kalau kita masuk ke dalam ya percuma dong.
Dari tadi kita nungguin di sini yang ada sia-sia.
Sebetulnya ini mengganggu mood aku kerja.
Kalau sampai harus ketemu Elsa lagi di sini.
Ini salah satu kesempatan untuk menghidupkan kembali perusahaan aku yang hampir mati suri.
Belum lagi mengembalikan perusahaan papa yang habis kebakar.
Sempat bantu menemani mama saat kita di Malang karena kebakaran itu.
Tapi kenapa ya?
Kita udah berpisah pun.
Kamu masih aja ada dalam kehidupan aku.
Paling tidak, aku tidak boleh bawa masalah pribadi.